Bagaimana tuh ya? Nyari gitu ke warung. Saya teh naon jual darah naon emang darah onta.
Situ. Oh, tetangga saya Pak Hendrik. Oh, kalau nggak salah. Oh, Reh. Eh, Mot. Waalaikumsalam. Ini gimana ya? Si Kasep. Siapa gimana kondisinya sekarang? Nah, Mot, Om Dudung mau tanya.
Kamu tahu jual darah di mana? Mau ngisin buat darah si Abah karena sudah sedot sama nyamuk DBD.

Balik. Bakal gua habisin lu semua. Eh, Dung, ini mah seni ya.
Nakutin nyamuk, apalagi.
Nakutin orang. Serius, saya mah bukan preman, saya mah Barbie. Hehehe, jangan pada ngaracok.
Sekarang ini yang diperlukan ngedoa ke Abah supaya cepat sembuh, sehat. Jadi begini.
Ya, kalau misalnya ada nyamuk, tah naplok nya, pak dipaehan, paehan tah, geus paeh teh harus.
Dibuang jauh-jauh, eh. Kalau tidak dibuang jauh-jauh, nanti temannya pada datang.

Ini Om, kita tuh harus siap nyiapin pendonor darah buat Abah. Takutnya nanti ada transfusi. Soalnya kan.
Udah mulai turun tuh.
Takutnya nanti ada pendarahan.
Aja ya banyak darahnya. Saya juga mau, Neng, cuman saya teh dulu teh baong, takut darahnya kotor. Oh, Jangan ya, bahaya, bahaya.
Nggak salah golongan darah Om teh A, kalau nggak B.
Darah maneh mah kotor, teu meunang, teu meunang. Bukannya C. Tong, tong, tong. C mah sih. Sebagai.
Mana tuh ada abah naon? Neng juga A. Nah, yang Neng bingung tuh sekarang golongan darah Abah itu O. Itu golongan darah yang paling susah dicari, Oh. Neng. Beda.
Campur jadi O. Nggak bisa. Es campur Nggak bisa. Jadi O. Cendol. Oh.
Onta sih teh. Oh, tetangga saya Pak Hendrik. Oh, kalau nggak salah. Oh, Reh. Eh, Mot. Waalaikumsalam. Ini gimana ya? Si Kasep. Siapa gimana kondisinya sekarang? Ah, Mot.
Dudung mau tanya, kamu tahu jual darah?
Di mana? Mau ngisin buat darah si Abah karena sudah sedot sama.
DBD ceket. Maksudnya Om Dudung itu, Abah lagi butuh pendonor darah karena sekarang Abah trombositnya lagi turun. Ya udah, biar aku aja yang jadi pendonor darahnya.
Karena apa? Karena gue bisa saat. Karena gue bisa.
Menantunya Tante Marisa.
Tante yang super duper.
Om Wirawan nih super duper.
Dan gue yakin banget.
Kalau gue bakalan.
Suatu saat nanti.
Bener-bener sudah menikah sama Boy.
Dan gue akan tinggal di rumah ini.
Tinggal di rumah ini selama-lamanya. Yes! Woo! Yes! Tinggal baru. Aduh.
kira kira siapa lagi
aduh cuman ya saya minta di kantor
Makasih selimutnya, sayang.
Tapi kok udah bangun?
Papi gak usah pusingin masalah itu.
Nanti kalau papi banyak pikiran.
Papi udah sholat?
Mendingan papi sholat dulu sekarang.
Sekalian papi sholat tahajud.
Berdoa minta ketenangan dari Allah.
Mohon petunjuk dari Allah juga.
Terima kasih sayang perhatian.
Mendengar semua ini.
Kamu udah jadi wanita yang dewasa.
Kamu memang kelihatannya sudah berubah.
Sholat dulu, Gi.
Udah, papi ke atas dulu ya.
Habis sholat, tapi kamu juga harus istirahat.
Iya, tenang aja.
Ketenangan oleh Allah.
Biar papi nggak terlalu cemas.
Mikirin perempuan yang sebenarnya nggak mencintai papi.